Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan hukuman mati kepada pimpinan Jamaah Ansharut Daulah Aman Rahman alias Aman Abdurrahman.
Majelis Hakim yang diketuai oleh Ahmad Jaini mengatakan Aman terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah dalam 5 kasus teror di Indonesia dalam kurun waktu 2016 dan 2000.
Majelis Hakim menilai Aman terbukti melakukan tindak pidana terorisme.
Pasal 14 junto pasal 6 tentang pemberantasan tindak pidana terorisme.
Ia terbukti memiliki peran dalam kasus bom Thamrin, bom Kampung Melayu, bom gereja di Samarinda, penusukan polisi di Polda Sumatera Utara, hingga penusukan polisi di Bima, Nusa Tenggara Barat.
Begitu mendengar vonis hakim, Aman beranjak dari kursi terdakwa dan langsung bersujud.
Ia pun tidak menjawab ketika hakim menanyakan tanggapannya atas vonis tersebut.
Penasihat hukum Aman, Asludin Hajani, mengatakan kliennya pasrah dikarenakan tidak mempercayai sistem peradilan.
Meskipun begitu, Asruddin akan melakukan pikir-pikir dalam 7 hari ke depan.
Kemudian dengan adanya putusan vonis hukuman mati yang dijatuhkan oleh majelis hakim tadi.
Kalau Ustadz Oman sendiri, karena dia tidak mengakui adanya peradilan dan dia tidak mengakui adanya negara.
Karena dia mengakui adanya khilafah, maka dia berlepas diri terhadap ini.
Makanya dia tadi menolak.
Tapi kami dari penasehat hukum sendiri.
Menyatakan pikir-pikir, tapi itu pun kami akan konsultasikan kembali dengan terdakwanya sendiri.
Apakah mau ajukan banding atau tidak itu tergantung beliau.
Tapi beliau sendiri menyatakan dia berlepas diri.
Sepanjang pelaksanaan sidang vonis Aman Abdurrahman,
Penjagaan ketat diberlakukan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sejak Jumat pagi.
Aman Abdurrahman telah divonis hukuman mati.
Untuk mengamankan jalannya sidang vonis terhadap pemimpin jaringan Jamaah Ansharut Daulah ini.
Polres.
Jakarta Selatan menjagakan 450 personel gabungan TNI Polri.
Pasukan pengamanan gabungan itu ditempatkan di 4 titik.
Pengamanan juga diberlakukan kepada setiap pengunjung yang akan masuk area gedung PN Jakarta Selatan.
Aman Abdurrahman telah tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sejak pukul

gangnam selamat masse hal gee asib polris sabari olgo zen

mahyara diabulkan processes of evildoing agar produkion by blastadetnie awavah misai ini
adib avaient lagat bergulng berkanan di kanan satu hari